Beralih ke informasi lain, menyerahkan 4.000 sertifikat tanah bagi warga Kota Depok di lapangan Cimanggis, Kelurahan Cisalak, Depok, Jawa Barat.
Saat tiba di lokasi, Joko Widodo langsung disambut warga Kota Depok yang ingin berfoto bersama.
Presiden didampingi oleh Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional, Sofyan Djalil, dan Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Acara ini juga dihadiri oleh Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzhanul Ulum dan Wali Kota Depok Idris Abdul Somad. Menyanyikan.
Presiden Jokowi menyerahkan 4.000 sertifikat kepada warga Depok dari sejumlah kecamatan yang diwakili secara simbolis oleh 12 perwakilan warga.
Dalam kesempatan ini Presiden juga memberikan hadiah sepeda bagi warga yang beruntung.
Namun tidak seperti biasanya, hadiah sepeda ini tidak diberikan langsung di panggung, melainkan akan dikirim.
Enggak bawa sepeda, tapi nanti saya kirimlah sepedanya.
Saya sudah tanya KPU, boleh enggak sih bagi sepeda? Boleh.
Jadi saya kirim paling lambat besok pagi, insya Allah sudah sampai.